Saat menuju lokasi liputan menggunakan taksi online.
Saya iseng mengajak bicara supir yang mengantar kami.
Saya bertanya kepada supir yang baru mulai membawa taksi online.
Pada pertengahan 2021 lalu saat pandemi sudah berlangsung.
Saya menanyakan pendapatnya tentang kondisi jalanan.
Pada saat libur Natal dan Tahun Baru.
Kemarin Natal dan Tahun Baru nggak terlalu rame juga.
Cuman ya kita juga nauin juga karena lagi pada banyak yang kumpul sama keluarga.
Mungkin banyak juga yang keluar kota.
Jadi ya kita juga sebagai driver sih cukup.
Saya sih pribadi cukup tahu dengan kondisi yang ada aja sih.
Makanya mulai sekarang mulai giat lagi nih.
Oh gitu ya.
Berarti pas Nataru sempet nari tapi emang nggak terlalu banyak gitu ya.
Orderannya kayak sehari paling banyak berapa waktu jam apa libur Nataru? Iya.
Kalau libur Natal paling 5 sampai 10 sih, Mas. 5
lima sampai sepuluh
Nah, di luar itu biasanya.
Di luar itu biasanya bisa lebih dari 13 sih. Oh, bisa 13 ya.
Saya kemudian menanyakan bagaimana dia melihat kondisi jalanan.
Pada pekan pertama 2000.
Cuman saya rasain hari ini memang kayaknya cukup macet juga.
Mungkin kan anak-anak sekolah juga udah mulai masuk nih kayaknya. Iya.
Jadi banyak juga mungkin orang tua yang udah mulai antar ke sekolah.
Iya. Sebagai bentuk jaga-jaga dari orang tua terhadap anak gitu juga sih.
Jadi memang lebih berasa ya gitu.
Ada sedikit kemacetan bertambah.
Nah, itu ngaruh nggak nih untuk soal pesanan untuk apa order customer sendiri sampai saat ini? Yes. Nah,
Sebenarnya kalau untuk rame apa enggaknya.
Pengaruh atau tidaknya ada cukup pengaruhnya.
Cuman karena namanya kita ini berpacu sama waktu.
Ya namanya macet ya pasti ada sedikit perubahan lah ya.
Gitu aja sih, Mas, paling.
Menurut Rizky, hal yang paling berpengaruh pada pemasukannya sebagai supir taksi online saat ini.
Bukanlah kemacetan, melainkan kebijakan ganjil genap.
Terkait kemungkinan pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengembalikan kebijakan ganjil genap.
Di 25 ruas jalan, Rizky berharap Pemprov turut memerhatikan mereka yang bekerja di jalan.
Bisa kemarin kalau misalnya sekarang mau ditambah lagi.
Saat ini aja udah mulai pusing juga sih Mas nyari jalan.
Karena kan kita juga nggak bisa memastikan ya.
Memastikan kita dapat ordernya ke mana.
Sekalipun nggak lewat yang tujuannya bukan ke yang ganjil genap.
Kan ada perpotongan jalan itu kan kita juga harus mikirin kan.
Iya, daripada daripada kena kan sayang juga ya kita dapatnya nggak seberapa. Heeh.
tapi dendanya ke lima ratus ribu kalau nggak salah ya mas
Salah ya, Mas. Mas Rizky, sehat selalu, hati-hati di jalan.
Mantap. Itu tadi wawancara saya dengan seorang supir mobil taksi online yang

justru mendapat ordernya lebih banyak
Karena memang lebih banyak orang yang beraktivitas saat ini di Jakarta.